Ya ampun, cepet banget. Oke, siap.
Pakai baju yang mana ya buat makan siang nanti?
Tapi kok kayaknya nggak cocok deh, aku kan udah gendut banget sekarang.
Pakai yang mana ya?
Ngapain deket suami saya?
Kayaknya saya salah bilik deh.
Saya kira ini keluarga saya.
Suster yang tadi ngasih tahu saya kayaknya salah deh.
Terus keluarga Mbak di mana?
Di sebelah sana.
Iya, di sana.
Iya, Mbak. Ini suami saya.
Bapak. Gimana kondisi suami ibu sekarang?
Saat ini masih koma, Mbak.
Kata suster, dokter mau ke sini untuk ngejelasin ke atasan suami saya.
Atas nama suami ibu.
Iya, namanya Pak Randy. Orangnya masih di luar.
Gawat, Randy di sini.
Cepat sembuh ya, Bu, ya, buat suaminya ya, Bu.
Saya permisi dulu ya.
saya mau kesana
Sus, saya ke toilet sebentar ya.
Ya dok, tapi toilet di lantai ini lagi dalam perbaikan.
Dokter bisa pakai toilet yang di lantai bawah ya.
Gue harus segera pergi dari sini.
Sebelum Randy lihat gue.
Kamu ngapain ke rumah sakit?
Saya tadi habis check up kandungan.
Tapi dokternya nggak ada.
Emangnya dokter siapa?
Iya, Dokter Santi.
Tapi Dokter Santi ada kok.
Sekitar 30 menit yang lalu dia baru aja mulai praktek.
Oh ya, tadi aku lihat kamu habis ke lantai 5.
Lantai 5 itu kan ICU.
Kamu habis jenguk siapa?
Salah, salah lantai tadi.
Dikira tempat check upnya di situ.
Tapi ternyata bukan di lantai 5.
Ya udah saya permisi dulu ya.
Kak, yuk, yuk, aku udah siap.
Siap, mau ke mana? Rapi banget.
Kak, gimana sih, Kak?
Kan kakak yang ngajak aku makan siang sama Kak Al.
Udah, ayo, ayo, ayo.
Astagfirullahaladzim, itu jam berapa makan siang lunch?
Sekarang jam berapa?
Jam 10 tuh sama kecepetan.
Adanya makan pagi, nggak mau ah. Naik dulu.
Kakak, tapi kan kita nggak tahu kalau di jalan macet gimana?
Lebih cepat lebih baik.
Kan kakak tadi habis dari jalan gak macet.
Ntar aja lah, kecepetan lo, ntar aja deh.
Ini adik kesayangan kalau udah ngomong kayak begini.
Kakaknya udah gak bisa apa-apa lagi deh.
Ya udah cepetan.
ya bentar ya
Ya ampun, cepet banget. Oke, siap.
Pakai baju yang mana ya buat makan siang nanti?
Tapi kok kayaknya nggak cocok deh, aku kan udah gendut banget sekarang.
Kok gak bagus semua sih?
Jadi bingung mau pakai baju yang mana.
Aku kalau pakai baju ini gendut nggak?
Mbak Andin mau ke mana tuh?
Kan hari ini bukan perayaan.
Ulang tahun pernikahan yang ke-90.
Tapi Mas Al ngajakin aku makan siang.
Mau makan siang.
Tak kirain Kiki itu Mbak Andin mau ke mana.
Sampai pilih baju kayak sebegitunya banget.
Kira-kira kalau pakai baju ini bagus nggak?
Aku gendut gak sih?
Pakai baju yang mana ya?
Mbak Andin tuh mau pakai baju apa pun itu cantik.
Kalau gemuk gara-gara hamil tuh malah seksi loh.
Iya, Mbak, tenang.
Kiki tuh baca ya, Mbak, di artikel.
Kalau gemuk hamil.
Itu tuh auranya itu tuh.
Dari dalam tuh terpancar beautiful, Mbak.
Terus habis itu.
Terus menik-menik gitu, Mbak, ya.
Gina gino gina.
Mending Mbak Andin pilih.
Pakaian yang nyaman buat Mbak Andin.
Jangan nanti pas makan terus habis itu kekenyangan Mbak Andin.
Ini jasnya Mas Al.
Kiki tinggal ya, Mbak, ya, ke dapur ya.
Permisi, Mbak Andin.
Kayaknya aku emang ribet sendiri deh.
Ngapain aku insecure sama dia?
Buat apa juga kan?
Mas Al juga yang ngajakin aku makan siang bareng sama mereka.
Sekalian Mas Al juga ngenalin kalau Mas Al itu udah punya istri dan lagi hamil.
Tapi aku juga gak bisa biasa aja dong.
Aku harus dandan cantik.
Supaya nanti si Catherine itu ngeliat aku.
Oh, ini istrinya Mas Al.